Sepeda motor diberikan kepada seluruh kepala desa dan lurah di rumah dinas Bupati Wonogiri.
Kendaraan dinas ini diserahkan secara simbolik oleh Bupati Wonogiri Joko Sutopo.
Wilayah Kabupaten Wonogiri yang terdiri dari perbukitan menjadi alasan pemilihan kendaraan dinas dengan volume silinder sebesar 155 cc ini.
Perlu diketahui, pemberian ratusan sepeda motor kepada Kades dan Lurah se-Kabupaten Wonogiri ini menghabiskan anggaran sekitar 9,4 miliar rupiah. Kalau warna merah ada banyak dimensi, kalau pertimbangan saya, merah adalah warna yang menyala. Geografis di Kabupaten Wonogiri berbukit-bukit, bergunung-gunung, dari kejauhan kalau warna merah sudah kelihatan, oh.